Sambo. Indonesia Police Watch pun mengatakan kasus ini perlu dibuktikan dengan tiga instrumen penyelidikan termasuk dengan forensik dan juga autopsi. Kita bahas teka-teki kasus penembakan antar polisi bersama dengan Edi Saputra Hasibuan, Direktur Eksekutif Lembaga Kajian Strategis Kepolisian Indonesia atau LEMKAPI.
Pak Edi, selamat malam.
Pak Edi, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sebelum kita membahas soal kasus yang terjadi di Duren 3 di rumah Irjen Pol Verdi Sambo.
Bagaimana Lemkapi melihat kasus serupa yang pernah terjadi di tubuh kepolisian?
Seberapa sulit mengungkap keadilan dalam tiap kasus yang melibatkan antara anggota?
Ya, saya kira memang kalau terima kasih ya.
Saya kira memang yang kasus penembakan, saya kira memang selama ini kita juga kerap ya.
Mendengarkan ada penembakan ya antara polisi dengan polisi.
Tetapi yang kasus khusus yang ini tentunya memang beda ya.
Kenapa beda? Karena memang ini baru kali ini terjadi di rumah orang Pati Polri ya.
Pejabat Utama Polri ini di rumah dinas Kepala Divisi Propam Polri ya.
Tentu saja ini sangat menarik buat masyarakat.
Ya, kenapa menarik? Karena kejadiannya di dalam rumah ya.
Kemudian yang terjadi tembak menembak ini adalah anggota.
Anak buah daripada yang selama ini menjaga, mengurusi ya.
Termasuk juga mengawal Kadif Propam Polri, kemudian juga apa namanya.
Drivernya Ibu Kadif Propam Polri.
Tentu memang ini sangat banyak menarik sekali perhatian masyarakat ya.
Kita melihat memang dalam beberapa hari ini ya, dari kemarin ya.
Sampai saat ini banyak sekali.
Masukan masukan masyarakat ya, banyak sekali sorotan masyarakat terhadap kasus ini.
Dan menginginkan agar penanganan kasusnya dilakukan transparannya.
Dan kita beruntung tadi kita lihat Bapak respon daripada Bapak Kapolri.
Sangat cepat ya. Begitu melihat banyak sekali sorotan masyarakat.
Kemudian banyak kritikan, banyak juga apa namanya.
Masukan-masukan masyarakat, maka tadi kita lihat Polri langsung mengambil.
Namanya untuk membentuk ya tim gabungan.
Dalam hal ini tentu saja itu kita sambut dengan baik ya.
Di dalam tim gabungan ini ada saya kira yang diketuai oleh Wakapolri.
Kemudian ada Pak Irwasum, kemudian juga ada Kabid Intelkam ya.
Kemudian juga ada dari luar.
Ada juga di Kompolnas ya, Komisi Kepolisian Nasional dan juga dari Komnas.
Saya kira dengan adanya kehadiran ini, termasuk juga dari luar.
Tentu akan membuat apa namanya.
Penanganan kasusnya akan semakin terbuka lebar ya.
Ada apa sebetulnya dibalik daripada penembakan ini.
Oke, tapi Pak Edi kalau melihat dari kasus yang terjadi antara Brigadir J dan Barada E,
Anda sendiri sependapat dengan sejumlah masyarakat bahwa ada kejanggalan dalam kasus ini?
Ya, memang kalau dilihat ya agak-agak sedikit.
Agak janggal lah mungkin ya kalau boleh dikatakan.
Kenapa? Misalnya dilihat daripada peluru saja misalnya.
Sampai ditembakkan sampai 5 kali ya. Tentu saja memang ini.
Kalau misalnya itu suatu apa namanya.
Kasus biasa mungkin cukup dilakukan satu kali saja atau dua kali.
Tetapi ini hampir 5 kali membuatkan masyarakat sampai curiga.
Karena kalau misalnya sampai berkali-kali.
Kalau jumlah tembakan itu malah memberikan satu indikasi.
Ada semacam dendam ya, sangat tidak suka sekali ya.
Sampai bisa dilakukan membabi buta.
Mungkin ini juga lah yang menjadi masukan daripada keluarga kemarin.
Kalau kita lihat dia banyak sekali meminta.
Agar penanganan kasus ini dilakukan secara transparan ya.
Kemudian juga untuk mengungkap suatu kebenaran di dalam hal ini.
Dan saya yakin dengan adanya perangkat tadi yang cukup besar ya.
Termasuk juga dari luar, dari Komnas HAM.
Kemudian juga dari Komisi Kepolisian Nasional ya.
Tambah dengan diketuai oleh Kapolri.
Dan juga ada Irwasum, kemudian ada Kabik juga ya.
Saya kira ini akan bekerja cepat dan kemudian akan melahirkan suatu putusan.
Apa menjadi hasil investigasi mereka terhadap kasus ini.
Berbicara soal transparansi, apa saja kemudian yang perlu dibuktikan?
Instrumen apa saja yang bisa menguatkan yang sebenarnya terjadi pada saat itu, Pak Edi?
Ya, sebetulnya banyak nanti yang bisa dilakukan.
Termasuk juga misalnya kalau kita ada kasus seperti ini.
Tentu juga bisa dilihat daripada apa namanya, dilihat daripada komunikasi.
Percakapan yang dilakukan komunikasi lewat apa namanya, lewat teknologi ya.
Saya kira juga bisa sangat bisa diungkap dalam kasus ini.
Kemudian juga mungkin hal hal lainnya juga tentunya.
Yang akan juga akan mendatangkan saksi-saksi yang lebih banyak.
Kalau kemarin ada 4, mungkin juga akan ditambah lagi dengan 4 sisa.
Dan saya kira memang kalau lihat kasus ini menurut saya tidak terlalu susah ya.
Yang penting adalah ada kemauan, ada respon yang cepat ditangani dalam kasus ini.
Dan tentu saja ini melihat jumlah personel yang dalam tim yang dibentuk oleh.
Kapolri ini insya Allah akan menghasilkan hasil yang sama.
Yang mungkin cukup jadi pertanyaan publik yang aneh untuk publik.
Publik baru mengetahui kasus ini 3 hari setelah penembakan terjadi.
Bagaimana jika TKP tempat kejadian perkara ini ada intervensi?
Mudah-mudahan tidak ya.
Tapi makanya dengan adanya personil yang cukup, yang orang-orang penting di sini ya.
Jadi ketua Ingla kan mungkin.
Akan ada misalnya hal-hal yang dilewati ya.
Apalagi misalnya sudah dari awal.
Karena biasanya kalau sudah ada kejadian di TKP.
Biasanya kan sudah ada identifikasi dari kepolisian datang ke lokasi ya.
Bahkan tadi kalau kita lihat juga kan sudah dihubungi Polres Metro Jakarta Selatan.
Kemudian datang ke lokasi pada saat kejadian.
Kemudian mengambil gambar, mengambil bukti bukti yang ditemukan di lokasi ya.
Kalau pada kejadian ada kasus pembunuhan seperti ini, ada penembakan ya.
Identifikasi daripada Polri akan datang ke tempat itu untuk melakukan.
Mengumpulkan dari lokasi kejadian.
Dan itu sangat akurat ya.
Kalau misalnya terjadi ada serentetan tembakan.
Maka tentu akan dilihat tembakannya ke mana saja ya.
Kalau misalnya itu sampai 7.
Apa namanya, tujuh tembakan.
Makanya akan dilihat nanti ke mana saja tujuh tembakan itu mengarah.
Kalau memang itu ada.
Itu apa data.
Yang ditemukannya.
Tentu itu semua akan harus dibuktikan ya. Jangan sampai misalnya ada 7 tembakan tapi ternyata di lapangan cuma ditemukan 2 kali tembakan.
Tapi yang pasti ke tubuh yang jenazah.
Menurut keluarganya kan ada sekitar 5 tembakan ya.
Dan saya kira masukan-masukan dari keluarga yang tadinya menemukan ada hal-hal yang menjanggal.
Yang janggal dalam kami saya kira mudah-mudahan akan cepat terungkap ya.
Ada apa sebetulnya di balik ini?
Dan saya yakin.
Siapa pun yang terkait di dalam kasus ini.
Apabila ada pihak lain.
Tentu itu akan terungkap.
Tidak akan mungkin bisa dilewati.
Pak Edi, jika Anda terdengar apresiasi, begitu apresiasi terhadap tindakan Kapolri yang membentuk tim gabungan pencari fakta untuk kasus ini.
Artinya TGPF ini cukup bisa diandalkan.
Apakah bisa profesional, transparan, objektif?
Saya sangat sekali apa.
Paling lama mungkin dalam pendapat saya ya.
Mungkin paling lama seminggu sudah keluar.
Itu paling lama ya.
Kalau saya berpikir kalau misalnya melihat kasus ini cukup beberapa hari udah bisa diungkap ya.
Karena tidak terlalu sulit kalau menurut kami adalah.
Karena memang ini kan sudah berjalan ya.
Tinggal melihat lagi ke belakang kira-kira ada masalah apa sebetulnya.
Sehingga sampai terjadi seperti ini ya.
Apalagi misalnya kan alat dan teknologi di kepolisian sangat canggih saat ini ya.
Apa pun yang terjadi bisa dilihat ke belakang ya.
Karena semua teknologi itu bisa didapat.
Termasuk juga misalnya CCTV kan.
Kita belum melihat sampai saat ini belum ada.
Mudah-mudahan nanti ada CCTV yang ditemukan.
Sehingga kita akan melihat sebetulnya apa.
Seperti apa kasusnya terjadi, peristiwa ini terjadi.
Sehingga itu nanti akan memberikan suatu masukan masukan kepada tim gabungan.
Didukung oleh Bapak Kapolri.
Ini jadi sesuatu yang mengkhawatirkankah?
Karena penggunaan senjata api harus sesuai dengan aturan perundang-undangan kita tahu.
Sementara kita dengar klaimnya bahwa anggota saling adu tembak di dalam rumah.
Bagaimana kemudian aturan ini apa mungkin bisa berubah atau seperti apa dalam pandangan LMKP?
Ya, tentunya memang kalau tadi alasannya ada saling tembak di dalam rumah.
Kan tadi ada sekitar.
kemudian ada dua ribu tujuh ratus sepuluh tidak mengenal kepada yang bersemangat
Tidak mengena kepada yang bersangkutan.
Apa, Cibarata ini ya.
Tentunya nanti akan dilihat ke mana peluru-peluru itu tadi kalau memang tidak kena.
Ke mana itu mengena?
Dan kemudian kalau kita tembok pasti ada bekas-bekas luka apa namanya. Oh.
Kesehatan. Karena ini adalah merupakan.
Timah panas ya, bisa ke tembok pun pasti ada apa namanya terlihat ya.
Ada bukti-bukti yang ditemukan di lokasi ya.
Kira kalau lihat daripada kasus ini, saya sangat yakin.
Saya optimis bahwasannya ini akan terungkap.
Percayalah, namanya kejahatan tidak ada yang sempurna.
Apa pun juga yang dilakukan.
Jika memang sudah dilacak ya.
Pak Edi, terakhir.
Bagaimana kemudian melihat warganet masyarakat Indonesia banyak yang berkomentar.
Menimbulkan sentimen yang cukup negatif di tubuh kepolisian dengan adanya kasus ini.
Apa yang harus dipahami masyarakat?
Mengenai kasus ini supaya tidak nantinya jadi bola liar untuk masyarakat dan juga kepolisian.
Saya kira kita harus juga menyampaikan terima kasih kepada masukan-masukan yang disampaikan oleh masyarakat ya.
Karena ini semua adalah merupakan bukti masyarakat cinta terhadap kepolisian ya.
Cinta terhadap institusi kepolisian.
Maka segala sesuatu yang dilakukan oleh kepolisian, masyarakat menginginkan semua berjalan transparan.
Ini jangan sampai terjadi.
Orang yang benar jadi salah.
Yang salah jadi benar ya.
Ya. Dan sehingga apa yang menjadi masukan-masukan masyarakat tadi.
Apalagi kalau kita tahu Bapak Kapolri ini kan memang orang yang tidak anti kritik ya.
Begitu mendengarkan apa yang menjadi masukan masyarakat.
Banyak sekali masukan masyarakat, sorotan masyarakat dalam 2 hari ini ya.
Langsung direspon Kapolri dan kemudian langsung membentuk tim gabungan ya.
Karena memang dalam hari ini saya lihat banyak sekali masukan-masukan dari masyarakat.
Termasuk juga meminta adanya tim khusus gabungan ya.
Kemudian yang melibatkan orang luar.
Dan hari ini, sore ini saya lihat Kapolri sudah langsung merespon apa yang menjadi masukan masyarakat.
Baik, kita harapkan juga tadi TGPF, tim gabungan pencari fakta bisa bergerak cepat.
Kalau Pak Edi tadi bilang mungkin satu minggu, kita harapkan satu minggu kita bisa mendapatkan penjelasan atau fakta dari kasus ini.
Berharap ada keadilan untuk kedua belah pihak.
Pak Edi Saputra Hasibuan, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Connected. Selamat malam.